Pasangan Bacapres Anies Baswedan dan Muhaimin Iskandar menemui Kiai dan ulama Semalang Raya.
Di Pondok Pesantren Asyazili di Kecamatan Pakis, Minggu siang. Dalam pertemuan ini, Muhaimin
Menyuarakan isu perubahan untuk menjadi lebih adil dan setara. Di hadapan para kiai ini, Anies
Baswedan juga mengucapkan terima kasih kepada seluruh pengasuh pondok pesantren lantaran turut
Memajukan pendidikan di Indonesia. Ia berjanji akan memberikan fasilitas kepada pondok pesantren.
jika dirinya terpilih menjadi presiden. Ya, itu maknanya perjuangan dan ini dibagikan di semua.
Tempat dulu ketika Pangeran Diponegoro berjuang, maka semua pendukung-pendukung Pangeran Diponegoro.
Menanam pohon sawo kecik sebagai tanda ini adalah tempat yang memperjuangkan keadilan.
Bakal calon Presiden Ganjar Pranowo menyambangi Pondok Pesantren Darussalam di Ciamis, Jawa Barat.
Pada Senin. Kedatangan Ganjar disambut ribuan siswa Madrasah Sanawiyah, Aliyah, hingga mahasiswa.
Ganjar mendatangi Pondok Pesantren Darussalam dengan tajuk Silaturahmi Kebangsaan. Selain
Diterima pengasuh pondok pesantren, baca pres PDI Perjuangan ini memberikan pidato kebangsaan.
Di hadapan ribuan santri sekaligus siswa dan mahasiswa.
Mantan Gubernur Jawa Tengah ini mengajak para santri untuk memahami berbagai ilmu pengetahuan.
Termasuk mengenal digitalisasi serta teknologi kecerdasan buatan. Kalau tadi saya lihat.
Pengetahuan anak-anak cukup tinggi, termasuk memahami dunia digital ya. Saya kira kolaborasi.
Antara dunia pesantren dengan pemerintah jadi satu, menyiapkan anak-anak untuk bisa diterima.
Di masyarakat itu menjadi sebuah kewajiban. Ya.
Sementara pada Sabtu malam, baca pres Koalisi Indonesia Maju Prabowo Subianto mendapat
Dukungan dari Solidaritas Ulama Muda Jokowi atau Samawi. Di samping itu, Samawi turut mengajukan
Nama Gibran Rakabuming Raka sebagai pendamping Prabowo. Ini sesungguh suatu kehormatan yang
Sangat besar, suatu kepercayaan yang sangat besar itu yang saya sampaikan, dan juga suatu penugasan yang saya terima.
Dari saudara-saudara sekalian.
Prabowo berjanji akan membawa usulan dari Sambawi ke rapat Koalisi Indonesia Maju. Tim Liputan CNN Indonesia.